Oleh sebab itu, KPK terus melakukan upaya pendidikan anti korupsi.
Ya, dia jadi ketakutan, dia kemudian khawatirnya kita jadi mengurung diri.
Jadi kita kalau antar swasta kita oke lah.
Akhirnya kami kuatkan di inkubasi alami seperti itu, semi alami ya.
Untuk buah karika yang berukuran besar per kilo hanya 4 buah.
Alhamdulillah kan memang dalam keseharian kami bertugas juga kami harus bersinergi dengan kepala daerah dan anggota dewan yang berasal dari PDI Perjuangan.
Yang akan menghadirkan atraksi sekaligus edukasi biota laut di pertengahan tahun 2022.
Setinggi langit, setinggi angkasa.
Rama ya? Rama yang bilang atau iya Rama yang bilang, Gi, loh lu kenal sama saudara gua gitu.
Agar tak dimangsa predator atau diambil pemburu, telur-telur penyu itu kemudian direlokasi.
Nah, kegiatan M20 ini melibatkan para musisi maupun industri kreatif dari dalam dan luar negeri.